Masnya kena diare.
Saya buatkan resep, nanti obatnya diambil di depan ya.
Jangan lupa banyak istirahat dan banyak minum air putih.
Mas ini keluarganya Pak Amin.
Mas Amin ini habis kena diare.
Dia banyak mengeluarkan cairan.
Setelah pulang dari sini tolong kasih makan ya.
Karena perutnya nyaris kosong.
Karena udah banyak mengeluarkan cairan.
Iya, makasih, Bu.
Ini saya kasih resep. Tolong tulis di depan Mas.
Iya, Bu Dokter, makasih.
Gak usah, gak usah.
Biar gue aja.
Aduh.
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
nanti aku coba
Iya.
Heh, Din, ngapain lu di situ?
Jadi lu ketemu si Amin.
Dia tahu kagak?
Katanya ke Bandungnya.
Lu sih, kalau disuruh lama.
Aduh, maafin Udinnya.
Udah, sekarang lu balikin motor encang lu.

Udah nyampe.
Dokternya, Kang.
Gue. Lah kok.
Gue tahu lu pura-pura sakit perut.
Biar dapat perhatian dari Ineke.
Kok lu pengaduan toh yo yo.
Alhamdulillah closing 2.
Itu juga customer kamu.
Ya, sama-sama. Sampai besok.
Lu mau pengaduan lagi sama Ineke?
Handphone saya kegencet, Kang Pur.
Cuy, sebelum aku cabut,
Aku kasih penawaran untuk terakhir nih, cuy.
Kamu mau nggak beli es dawet aku?
Eh, Tis, jangan pulang dulu loh.
Lu.
Masnya kena diare, saya buatkan resep.
Nanti obatnya diambil di depan ya.
Jangan lupa banyak istirahat dan banyak minum air putih.
Mas ini keluarganya Pak Amin.
Mas Amin ini habis kena diare.
Dia banyak mengeluarkan cairan.
Setelah pulang dari sini tolong kasih makan ya.
Karena perutnya nyaris kosong.
Karena udah banyak mengeluarkan cairan.
Iya, makasih, Bu.
Ini saya kasih resep.
Tolong tunggu di depan, Mas.
Iya, Bu Dokter, makasih.
Makasih, Bu Dokter.
Temennya dong, Mas.
Yang lain pada ke mana?
Udah pada pulang.
Udah deh, aku balik ya.
Jak, jadi kamu negor saya cuma buat itu aja?
Nah.
udah aku balik ya
Ya.
Gimana? Udah ke dokternya?
Ini baru mau diantar pulang ke rumahnya.
Katanya Kang Amin tinggal sendirian.
Ntar gak ada yang ngurusin.
Yaudah, bawa aja lagi ke sini.
Bawa aja lagi ke sini.
tidak ada yang nunggu
tidak ada yang nunggu
Ya udah, sekarang jalan.